Delapan pemuda di Jombang, Jawa Timur memperkosa seorang pelajar SMP setelah berpesta minuman keras.
Empat pelaku di antaranya masih di bawah umur.
Dari 8 tersangka, 5 orang telah ditangkap, sementara 3 lainnya masih buron.
Polisi menyita sejumlah barang bukti berupa botol miras, ponsel, dan pakaian korban.
Korban sebelumnya dijemput tersangka untuk merayakan ulang tahun.
Namun para tersangka ternyata menggelar pesta miras dan memperkosa korban di area persawahan di Desa Badang Ngoro. Dari hasil pemeriksaan para tersangka, mereka mengakui bahwa benar mereka sebelum melakukan